Jangan pernah ragu pada takdir Gusti Allah.
Percayalah kepada Gusti Allah.
Jangan sekali-sekali kalian coba untuk mengelabui.
Kalau terus-terusan begini.
Apa yang buat kamu melamun seperti ini?
Coba lihat, saudaraku.
Kedaiku ini.
Semakin hari semakin sepi.
Ndak ada yang datang.
Kalau terus-terusan begini.
Seharusnya kamu bersyukur, saudaraku.
Karena Gusti Allah.
Masih memberikan rezeki.
Melalui para pengunjung itu.
Meskipun jumlahnya sedikit.
Tapi tidak cukup, saudaraku.
Apa yang menarik?
Cuma semut hitam biasa, saudaraku.
Tidak ada yang menarik.
Dan tidak seberapa.
Itu masalahnya, saudaraku.
Menurut kamu, makanan itu tidak seberapa.
Tapi belum tentu.
Bagi semut-semut kecil itu.
Sesungguhnya semut-semut itu sadar.
Bahwa apa yang telah dia bawa.
Atau sisa makanan yang dia bawa.
Itu tidak jauh lebih besar daripada.
Karena dia bisa terjatuh.
Dan mati tidak berdaya.
Dengan Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Memberikan rezeki kepada setiap makhluknya.
dan juga untuk makhluknya
Sesuai dengan apa yang dibutuhkan.
Kita harus bisa mengendalikan hawa nafsu.
Kalau tidak, kita akan hancur, saudaraku.
Semoga dengan rasa syukurmu.
Itu bisa meningkatkan rasa cintamu.
Pada Gusti Allah Subhanahu wa taala.

Aku ingin mengadakan pertunjukan wayang.
Bisa ramai pelanggan.
Bisa menyiarkan agama Islam.
Ternyata cuma segini.
di pantai jania
kalau seperti ini
kuda kesayangan ku
Yang tenang.
Kalau seperti ini.
Gagak Rimang bisa mengalahkan mereka semua.
Aku
Woro-woro buat sedulur sedayana.
Ada pertunjukan wayang kulit.
Kumpul sedulur kabeh.
Bertempat di kedai halaman saya.
Jangan lupa yo.
Sama sedulur sedayana ya.
Untuk acara pementasan wayang kami.
Apa kalian sudah mendapatkan izin dari Adipati?
Ini pementasan kecil-kecilan.
Tidak perlu minta izin.
persetan dengan alasan kalian semua
Persetan dengan alasan kalian semua.
Mau apa?
Apa pun itu.
Tetap harus mendapatkan izin.
Diam.
Kami akan meminta izin kepada Adipati.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
wa rahmatullahi wa barakatuh
Acara syukuran ini.
Tujuan dari acara syukuran ini.
Tali silaturahmi.
Semua dengan pihak kesultanan.
Dan tentu saja.
Saya mengucapkan terima kasih.
Kepada Pinisepuh.
Para pejabat kesultanan.
Dan menyelenggarakan acara ini.
Semoga acara ini.
Buat kita semua.
Jadi, apa yang bisa aku bantu?
Saya datang ke sini.
Ingin meminta izin.
Untuk acara pementasan wayang.
Aku sudah mendengarnya dari prajuritku.
Aku tidak peduli sama sekali dengan acara itu.
Maaf, Kanjeng Gusti.
Maksud Kanjeng Gusti?
Aku tidak menyetujuinya.
Atas dasar apa Kanjeng Patih tidak mengizinkan kami?
Jangan terlalu berani.
Kalian hanya perlu membayar upeti.
Kalian harus membayar.
Dengan sekantung emas.
Kalian pasti tidak bisa memenuhi syarat itu.
Jadi lebih baik.
kalian urungkan saja niat kalian
Kalian urungkan saja niat kalian.
Sudah sebaiknya kita urungkan saja.
Terlalu mahal untuk bisa membayarkan.

Jangan pernah ragu.
Pada takdir Gusti Allah.
Kepada Gusti Allah.
Cocok.
Jangan sekali-sekali kalian coba untuk mengelabui.
Bismillahirrahmanirrahim. La haula.
Quwata illa billahil aliyyil azim.
Rupanya kau menyimpan banyak emas di sana.
Apakah kami sudah mendapatkan izin?
Sekarang kalian boleh pergi.
Ini yang aku cari.
Ini akan menjadi awal keruntuhan Kesultanan Demak.
Akan runtuh juga wajah angkuhmu, Sultan Trenggono.
Jangan-jangan upeti saat ini terlalu mudah untuk mereka.
Bagaimana saranmu, Senopati?
Bagaimana upeti ini kita naikkan menjadi dua kali lipat.
Itu adalah gagasan yang sangat bagus.
Tapi kita tidak akan menaikkan dua kali lipat.
Kita akan naikkan upeti 3 kali.
Ampun Kanjeng Senopati.
Seseorang yang bernama Arya Penangsang telah memporak-porandakan prajurit dan seluruh warga di depan pintu gerbang.
Selain itu, Arya Penangsang pun telah menantang Senopati Mahesa untuk bertarung.